Presiden Joko Widodo dengan Kiai Haji Maruf Amin yang nampaknya baru saja tiba di kawasan Tugu Proklamasi Jakarta Pusat.
Kita akan menyaksikan bagaimana apa selebrasi yang akan dilakukan, apa acara di sana.
Ya, itu dia Presiden Joko Widodo dan Kiai Haji Ma'ruf Amin yang baru saja tiba di kawasan Tugu Proklamasi untuk bertemu dengan para simpatisan dan para pendukungnya. Memang kalau
Kita lihat beberapa sejarah politik ke belakang, Jokowi sendiri memang kerap melakukan selebrasi pengumuman pemenangan atau apa pun pidato-pidato kemenangannya, bahkan ketika tahun 2014 itu dilakukan di kawasan Tugu Proklamasi.
Dan di gambar yang ada di kanan Anda, kalau di kiri bagaimana kita lihat kawasan Tugu Proklamasi di mana Presiden Jokowi dengan Kiai Haji Maruf Amin dikabarkan baru tiba di kawasan Tugu Proklamasi sebelum nanti akhirnya bertolak ke gedung KPU.
Di gedung KPU sendiri yang ada di kanan Anda nampaknya setengah bersiap-siap untuk menantikan kedatangan pasangan Prabowo Subianto dengan Sandiaga Salahuddin Uno.
Itu dia calon Presiden Republik Indonesia dan calon Wakil Presiden Republik Indonesia Joko Widodo dan Kiai Haji Ma'ruf Amin. Insinyur Joko Widodo dan Bapak Kiai Haji Ma'ruf Amin. Baik, harap tenang para hadirin.
Sebentar lagi kita akan menyanyikan lagu kebangsaan Republik Indonesia, Indonesia Raya.
Harap semuanya bersikap sempurna karena ini lagu kebangsaan kita. Kami mengundang
Atas rahmat dan rahimmu. Ya Rabb, malam ini sungguh menjadi kebahagiaan bagi kami. Malam ketika hati kami
Berhimpun, menyatu memulai juang mensyiarkan dakwahmu. Allahumma ya Allah ya khairan nasirin, kesejukan udara malam ini.
Semilirnya semangat memperolehi kemuliaan sungguh menjadi kebanggaan.
Cita kami yang tak pernah berhenti. Karenanya ya Rabb,
Tar lidah kami ketika bermunajat kepadamu. Muliakanlah pemimpin.
Kami dengan kemenangan agar mereka bergegas mampu mewujudkan negeri yang sejahtera.
Sejahtera, makmur dan berkeadilan, negeri tempat kami dilahirkan, negeri tempat kami dibesarkan, hingga akhir menutup.
Semua ini kami lakukan sungguh-sungguh bagi terwujudnya negeri yang makmur, generasi yang cerdas.
Yang ta'dib, beradab dan terdidik. Rabbana atina fid dunya hasanah Ya, kita menyaksikan bagaimana dua peristiwa.
Peristiwa di dua tempat yang berbeda oleh dua pasangan calon presiden dan wakil presiden yang juga berbeda. Kita lihat.
Pasangan Presiden Jokowi dengan Kiai Haji Maruf Amin baru memulai selebrasinya dengan doa bersama di kawasan Tugu Proklamasi sebelum nanti akhirnya bertolak ke gedung KPU Jakarta.
Sementara pasangan Prabowo Subianto dengan Sandiaga Uno kita lihat sudah tiba di gedung KPU Jakarta untuk menjalani prosesi pengundian dan pengambilan nomor urut di Pilpres mendatang.
Kita akan lihat apa saja acara yang akan dilangsungkan sebenarnya di kawasan Tugu Proklamasi.
Nampaknya sangat serius ya, panggungnya dibangun secara serius.
Apa namanya, acaranya juga serius dengan lighting yang cukup prima.
Nampaknya memang ini dipersiapkan untuk menampung para pendukung simpatisan dan juga melakukan selebrasi sebelum dan mungkin saja sesudah pengundian dan pengambilan nomor urut di Pilpres mendatang.
Kita masih akan menantikan apa saja yang akan terjadi di sana.
satu lagi satu lagi
Apa yang terjadi di Tugu Proklamasi, kita lihat Jokowi bersama tim kampanye nasionalnya.
Di sini ada Erick Thohir, Ketua Tim Kampanye Nasional.
Oke, kita masih menantikan bagaimana jalannya prosesi.
Sementara di kiri Anda, pasangan Presiden Joko Widodo dengan Kiai Haji Maruf Amin sendiri masih melakukan selebrasi.
Di sana kita tidak tahu apa yang sedang dinyanyikan.
Di sebelah kanan Anda kita lihat bagaimana kondisi di KPU.
Sendiri jelang pengundian nomor urut Pilpres 2024.
Kita masih menantikan.
Saya tidak bisa mendengar sebenarnya apa yang terjadi di Tugu Proklamasi.
Apakah tengah menyanyikan lagu atau.
Oh iya, lagu Asian Games rupanya.